Kan saya cuma semenit tuh ke sana doang, Bu. Ya, ini kan mobilnya kena penderekan untuk sistem. Baru semenit.

Kan saya kemarin.
kan saya boleh parkir

Warga Tambun, Bekasi, Jawa Barat ini langsung menghampiri mobilnya saat melihat petugas melakukan razia parkir liar dengan mobil derek.
Razia dilakukan lantaran mobil itu terparkir di bahu jalan Jembatan Tinggi, Tanah Abang, Jakarta Pusat, Senin siang.
Meski memohon dan meminta petugas agar tidak membawa mobilnya, tindakan derek tetap dilakukan.
Pemilik mobil beserta istrinya terpaksa ikut petugas menuju Monas untuk mendapatkan sanksi.

tapi bapak masih dalam mobil pak nabi
Petugas parkir liar yang meminjam baju kepada juru parkir resmi yang tercatat di Dishub Kota Mojokerto. Petugas langsung meminta
Identitas juru parkir liar itu dan
Rupiah per hari.
Uang itu kemudian dibagi hasil dengan juru parkir resmi.
Razia dilakukan karena seluruh lokasi parkir di jalan-jalan Kota Mojokerto gratis sesuai Perda Kota Mojokerto.
Tim Liputan, CNN Indonesia.